Mewabahnya penyakit mulut dan kuku pada ternak, Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa dan panduan kategori hewan layak kurban.
Diatur dalam Fatwa MUI nomor 32 tahun 2022, hewan terjangkit PMK kategori ringan bisa dijadikan sebagai hewan kurban.
Jika dalam rentang waktu 10 hingga 13 Zulhijjah hewan terjangkit PMK sembuh, sah dijadikan hewan kurban.
Jika melewati rentang waktu tersebut, maka sembelihan hewan dianggap sedekah, bukan kurban.
Meminimalisir penularan PMK, maka umat Islam yang melaksanakan kurban tidak wajib menyembelih sendiri atau menyaksikan langsung proses penyembelihan.
Bisa diserahkan kepada panitia atau lembaga keagamaan.
Pemerintah wajib menjamin ketersediaan hewan kurban yang sehat dan memenuhi syarat untuk dijadikan kurban bagi masyarakat muslim.
Hal ini bagian dari tugas tanggung jawab pemerintah untuk menjamin pelaksanaan ibadah masyarakatnya.
Menekan penularan PMK, Kementerian Pertanian tengah membuat vaksin untuk ternak.
Pusat Veteriner Farma atau Pusvetma, lembaga pembuat vaksin dan obat ternak di bawah Kementerian Pertanian mengaku proses pembuatan vaksin penyakit mulut dan kuku PMK sudah mencapai 30%.
Dibuat di Surabaya, Jawa Timur.
kementerian pertanian mengaku proses pembuatan vaksin penyakit mulut dan kuku pmk sudah mencapai tiga puluh persen